Dua orang perwakilan panitia balap lari Solo mendatangi kantor gugus tugas penanganan COVID-19 di kantor Balai Kota Solo Selasa siang.
Pihaknya berharap dengan mengurus izin, balap lari yang rencana digelar sepekan sekali setiap Senin atau Sabtu malam.
Di Jalan Yosodipuro, Kota Barat tidak dibubarkan paksa petugas.
Kalau di ACC gugus tugas sih rencana tetap seperti kemarin ya Pak.
Jadi tidak begitu formal kan. Soalnya kan ini gimana ya, mengadaptasi dari balap motor gitu Pak, balap motor liar.
Tapi ini balap lari. Kalau diadakan formal kayak di lapangan, terus pakai sepatu, pakai seragam semuanya kan jadi kayak lari biasa.
Jadi orang nggak tertarik. Ini biar lebih menarik.
Sementara Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo tetap melarang kegiatan ini jika tetap ada penonton dan kerumunan.
Selain berpotensi menimbulkan kerumunan, lokasi yang dijadikan lokasi balap lari.
Tidak sesuai peruntukannya.
Arus lalu lintas kan yang dalam Sriwedari kan ada shuttle ban, silakan aja izin. Nah, kalau polisi memberikan izin, mestinya izin langsung ke gugus tugas. Nanti saya yang melakukan kajian. Sebelumnya balap lari ini pernah dua kali digelar, yakni di kawasan Kota Barat, Solo, dan Semani, Sukoharjo.
Namun balap lari tersebut dibubarkan secara paksa oleh aparat kepolisian.
Pemkot Solo dan kepolisian sempat mengimbau agar para peserta maupun panitia bisa menyalurkannya secara baik.
Dengan izin permohonan tempat ke Pemkot atau Polresta dan akan difasilitasi.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.